Beraninya kau lakukan ini padaku.
Kau benar-benar membuatku marah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa, sinetron kembalinya Raden Kian Santang.
Besok Rabu tayang pukul 20.20 Waktu Indonesia Barat hanya di.
Punten aman, lupa.
Orang latah mah suka begitu.
Rampes. Ada apa ya?
Paman, perkenalkan dulu.
Aku dan teman-temanku ini sedang dalam perjalanan menuju Japura, Paman.
Dan kami butuh tempat istirahat.
Untuk kami beri.
Mengembalikan tenaga kami lagi.
Apa paman menyewakan tempat bagi kami?
Kebetulan saya kubu di desa ini.
Jadi sudah kewajiban saya.
Menyambut tamu yang datang di desa ini.
Saya tidak bisa menyediakan makanan.
Termasuk penduduk di desa ini.
Astagfirullahaladzim.
Kampung ini terkena wabah, Kisanak.
Ladang kami diserang belalang misterius.
Buah-buahan yang tadi atuh.
Semua padi dan tanaman lain.
Rusak semuanya Kisanak. Pantas saja, Paman.
Tadi kami juga diserang oleh belang itu.
Begitulah Kisanak.
Belalang itu bisa datang kapan pun juga.
Entah dari mana datangnya.
Diserang Syekh Nurjati.
Siapkan makan.
Dan minum.
Tiba saja.
Aku sudah menduga Nyimas Ratu Subanglarang sengaja membiarkan dirinya terkena pukulan.
Untuk bersandiwara. Benarkah itu, Syekh? Mohon ampun, Gusti Prabu. Hamba tidak sengaja melakukannya. Hamba
Hanya melihat Nyimas Ratu Subanglarang hendak melukai salah satu prajurit. Lalu hamba berusaha.
Mencegahnya. Maaf, Syekh Guru. Mana mungkin Ibunda Ratu Subanglarang ingin mencelakai seorang prajurit.
Lebih baik Syekh Guru Nurjati jelaskan saja apa yang Syekh Guru lakukan di barak prajurit tengah malam.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu. Bukan maksudku untuk berprasangka buruk kepada Syekh Guru Nurjati.
Tapi ini sesuatu yang sangat layak untuk aku curigai, Ayahanda. Mengingat Syekh Guru Nurjati baru saja.
Tiba di istana tengah malam, mengapa barak prajurit yang dituju untuk pertama kalinya bukan wismanya sendiri?
Bagus. Rara Santang termakan omonganku. Dia lebih percaya padaku daripada gurunya sendiri. Aku ingin.
Tahu apa sebenarnya tujuan Ibunda Ratu menghasutku dengan Syekh Guru. Sejak kedatangan Ibunda.
Aku melihat banyak kejanggalan yang terjadi pada ibunda.
Dia bukan seperti ibundaku.
Dia bukan seperti Bunda Ratu Subang Larang yang aku kenal.
Aku ingin tahu.
Apa yang sebenarnya sedang terjadi?
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba tidak ada maksud apa-apa.
Hamba memeriksa keadaan di barak prajurit.
Keadaan barak prajurit aman-aman saja.
Ini hanyalah kesalahpahaman.
Dan aku minta.
Masalah ini tidak perlu diperpanjang lagi.
Sekarang Dinda kembalilah ke tempat.
Akan mengobati luka-luka.
Kau bukan Dinda Subang Larang.
Aku bisa mengenali.
Dari sorot matamu.
Kau orang yang sengaja menyusup.
Aku ingin tahu.
Siapa kau sebenarnya?
Aku harus segera keluar dari tempat ini.
Tapi pagar ini sulit sekali untuk aku tembus.
Bagaimana caranya aku bisa keluar dari
Sini.
Hanya ada satu cara.
Sebaiknya aku berpura-pura pingsan saja.
Apakah Nyai baik-baik saja?
Dia tidak menjawab panggilanku.
Mungkinkah dia pingsan?
Rasanya aneh sekali.
Biasanya aku tidak pernah lupa memberikannya makanan.
Apakah dia memiliki sebuah penyakit?
Sebaiknya aku bergegas.
Wah!
Aku tidak boleh berlama-lama di tempat ini.
Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Jangan halangi jalanku.
Atau aku akan menghajarmu.
Aku tidak akan membiarkanmu pergi, Nyai.
Beraninya kau lakukan ini padaku.
Kau benar-benar membuatku marah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, sinetron kembalinya Raden.